Satu dari enam tersangka, Abdul Haris, menjalani pemeriksaan paling cepat.
Tanpa Bjorka pun sudah mulai turun sebetulnya.
Jumlah investor pasar modal Indonesia terus mencatatkan pertumbuhan dalam beberapa tahun terakhir.
Namun dengan sejumlah catatan.
Daya dukung lingkungan di wilayah Jawa Tengah, terutama di daerah aliran sungai,
Evaluasi dia di defense itu dan juga ketika terjadi.
Walaupun kita bersaing dengan keras.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Mbak.
Baik itu di stasiun maupun itu di atas kereta.
Karena mereka juga ketat gitu kan.
Mungkin tahun depan insya Allah.
Dan harus kita ingat ya, nasabah kita ini kan boleh dikatakan.
Kami di kepengurusan sendiri juga berjumlahnya hanya sedikit, Mbak Nana.
Yaitu suatu ekosistem digital yang mempertemukan antar koperasi.
Inilah yang membuat Bakpia Lestari masih memanggang dengan cara tradisional.
Jadi ya udah kita seminggu 4 sampai 5 kali latihan.
Ada beberapa napi yang sudah masuk santri.
Oh, PJ paling mungkin tuh tenis indoornya terangin dikit lah.
Karena merasa dirinya orang kuat itu tadi.
Tapi ketika Juni tahun 2022, rata-rata hutang untuk pinjol.
Pelaksanaan PPDB juga diperpanjang hingga 11 Juni.
Seperti tanggal 5 dan 6 April sudah mencapai sekitar 90% untuk keberangkatan dari stasiun.
Dari masyarakat Indonesia, di mana ia menjelaskan 3/4 hal yang menjadikan masyarakat Indonesia.